Perang antara Rusia dan Ukraina akhirnya pecah setelah Rusia melancarkan serangan ke beberapa wilayah perbatasan Ukraina.
Sementara pihak Kementerian Luar Negeri Ukraina mendeklarasikan siap mempertahankan diri.
Apa dampak perang antara Rusia dan Ukraina bagi dunia, terutama Indonesia?
Untuk mengulasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan pengamat hubungan internasional UI Suzy Sudarman.
Selamat sore Bu Susi.
Selamat sore, Bu Rifana.
Oke, Bu Susi, perang antara Rusia dan Ukraina akhirnya pecah.
Apa yang bisa Anda analisa dari dampak perang kedua negara ini, Bu Susi?
Dampak perang tentunya banyak ya, karena sebetulnya dunia ini diamankan oleh adanya arsitektur security, arsitektur keamanan dunia.
Tetapi sejak pecahnya USSR atau Uni Soviet.
Barat kurang.
Menegaskan kembali security architecture tersebut.
Terlihat dari tidak tegasnya mengamankan rasa Rusia terhadap perluasan NATO misalnya gitu.
NATO mulai dari tahun 99 dengan Czech Republic, Hungary, Poland.
Lalu 2004 dengan Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia, dan Slovenia.
Padahal wilayah tersebut adalah.
Sphere of influence atau tempat yang mengamankan Rusia.
Sekarang keadaan agak berubah karena Rusia tiba-tiba menemukan sumber minyak yang cukup besar dan gas yang cukup besar yang menumpuk kekayaan untuk dia.
Oke, baik, Bu Susi.
Teori hubungan internasional ada yang disebut power cycle theory.
Yang kalau tentang perbatasan itu bicara tentang realisme.
Tapi power cycle theory itu biasa.
Ada negara yang tiba-tiba mempunyai kekuatan sedemikian rupa yang melebihi dari norma-norma yang biasa diterima.
Jadi mau tidak mau sebetulnya salah perhitungan.
Dalam artian dipikir Rusia masih sama dengan Rusia yang sebelumnya.
Padahal Rusia yang sekarang adalah Rusia yang sudah cukup perhitungan.
Dalam arti dia sudah mengumpulkan dana valuta asing selama beberapa bulan.
Lalu mengumpulkan tentaranya ke seluruh wilayah dari Belarus sampai.
Untuk bisa merebut wilayah.
Tetapi kan Barat masih.
Konflik yang aktual itu akan membawa.
Nuclear power, oke, akan membawa perang nuklir.
Penghitungannya adalah sanksi gitu.
Melihat kekuatan militer Rusia yang jauh.
Lebih kuat dibandingkan dengan Ukraina. Apakah
Menurut Anda negara-negara NATO akan membantu Ukraina?
Masalahnya kan masalah nuklir dan masalah.
Kepentingan ekonomi Eropa Barat.
Akan gas Rusia. Jadi seberapa
Jauh Ukraina itu lebih.
Penting dibandingkan kepentingan.
Ekonomi mereka dan kepentingan.
Untuk mendapatkan gas secara murah.
Dari Rusia. Nah, di sini dilemanya.
Sebetulnya. Juga kekuatan nuklir itu kan.
Berbahaya kalau mereka saling.
Bertempur ya, artinya bisa.
Memang nggak banyak ya.
Artinya NATO mempertimbangkan betul.
Betul ya segala resikonya baik.
Dampak ekonomi, supply.
Ataupun pasokan gas.
Yang dilakukan oleh Rusia.
Kan cukup banyak ya. Ini betul-betul.
Semua langkah dipertimbangkan dengan
Hati-hati begitu ya oleh.
Ya, sebetulnya Eropa Barat.
Kan tadinya sudah dipecah di masa Trump.
Dengan Putin menguasai.
Trump sehingga memecah aliansi.
European Union. Tetapi ternyata.
Biden bisa mengumpulkan mereka.
Satu, tapi kepentingan.
Gas alami itu jauh lebih.
Besar kelihatannya dan tidak.
Berkehendak untuk berkonflik.
Langsung dengan Rusia karena dia adalah.
Negara bersenjata nuklir.
Ya. Jadi mereka benar-benar.
Memberikan respons yang bersifat.
Physical gitu ya. Jadi.
Cuman kecil-kecil aja.
Jawabannya, reaktif gitu lah kurang lebih.
Oke, Bu Susi, terakhir apakah
Dengan pecahnya perang antara Rusia dan Ukraina.
Maka perang dunia ketiga akan sulit terhindarkan?
Kalau mereka masih sama-sama berpikir.
Akan mutual destruction itu.
Mungkin tidak akan terjadi ya.
Jadi yang korbankan adalah rakyat Ukraina.
Padahal kita harus ingat ya.
Indonesia itu merdeka dibantu oleh
Belorusia dan Ukraina di PBB.
Jadi kita sebetulnya punya.
Dalih untuk mencoba.
Berdiplomasi dengan Rusia mungkin.
Untuk menyelamatkan orang Ukraina karena
Mereka dijadikan korban oleh.
Dan kepentingan ekonomi.
Eropa Barat dan.
Ketakutan akan nuclear warfare.
Dari Amerika Serikat. Baik.
Terakhir sekali, Bu Susi.
Bahwa kita akan menjadi.
Tuan rumah presidensi G20 di tengah.
Ketegangan antara Rusia dan juga Ukraina.
Menurut Anda apa yang bisa diambil?
Sikap ini oleh pemerintah.
Menunjukkan sikapnya soal.
Perang antara Rusia dan juga Ukraina di tengah
Ya, Barat sudah mengusulkan akan
Mencopot keanggotaan Rusia dari G.
G20. Tetapi kita sebagai negara yang
Pernah mendapat jasa dari rakyat.
Ukraina dan Belorusia sebetulnya.
Mempunyai alasan kuat untuk.
Konflik ini agar tidak dikorbankan.
Rakyat Ukraina karena.
Untuk negara besar dan negara-negara yang berkepentingan.
Gas alam Rusia.
Baik, baik. Kita tunggu.
Nanti bagaimana sikap resmi dari pemerintah.
Indonesia menyikapi ketegangan.
Ataupun perang antara Rusia.
Dan juga Ukraina. Semoga sekali lagi pemerintah.
Indonesia bisa mengambil langkah.
Ya untuk negara kita. Terima kasih.
Sekali pengamat hubungan internasional UI.
Ibu Susi Sudarman atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Ibu Susi.